Mengantisipasi tindakan teror pada perhelatan Asian Games 2018.
Personel Pasukan Khas atau Paskas bersama Pasukan Pertahanan Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma.
Menggelar latihan penanganan teror di Posko TNI Angkatan Udara Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten, Selasa siang.
Dan kegiatan yang digelar selama 2 hari ini juga melatih pasukan untuk dapat membebaskan sandera.
Tanpa harus menimbulkan korban jiwa serta mampu menumpas pelakunya.
Latihan ini melibatkan 250 personel dari unsur Paskhas dan pasukan pertahanan Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Yang dipersenjatai lengkap dan dilakukan di lahan milik TNI AU di Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten.
Fokus latihan diberatkan pada penanganan tindakan gangguan keamanan atau teror.
Yang terjadi di sekitar areal Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang.
Tempat ini akan menjadi pintu masuk kontingen negara peserta Asian Games 2008.
Dan juga ASEAN Para Games 2018.
Kegiatan yang digelar selama 2 hari ini juga melatih pasukan untuk dapat membebaskan sandera.
Tanpa harus menimbulkan korban jiwa dan mampu menumpas pelakunya.
Pada dasarnya latihan ini adalah untuk meningkatkan profesional prajurit seperti hal biasanya latihan-latihan.
Cuman kebetulan kita di sini punya lahan yang bisa digunakan untuk latihan.
Dan ada hubungannya juga beberapa saat lagi, mungkin beberapa hari lagi kita akan.
Menghadapi event internasional, yaitu pelaksanaan Asian Games.
Dan sebagian besar dari peserta Asian Games tersebut akan datang ke negara kita melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Kebetulan wilayah TNI AU yang ada di sini juga masih di dalam lingkungan Soekarno-Hatta.
Selama penyelenggaran Asian Games dan Asian Para Games 2018.
Personil Paskas dan pasukan pertahanan Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma.
Akan disiagakan di posko TNI AU.
Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten sebagai antisipasi penanganan gangguan keamanan.
Di areal Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang.